Ya, mendengar berita ini barangkali kita sangat menyayangkan ya kembali terjadi bahwa ada penganiayaan oleh mahasiswa senior terhadap juniornya hingga berujung kematian kembali terjadi.
Ini barangkali semacam ospek begitu ya, yang harusnya memang sudah dilarang, namun kemudian masih berlangsung.
Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Cilincing, Jakarta Utara tewas setelah dianiaya oleh seniornya.
Lima orang saat ini dinyatakan sebagai tersangka dan ketua dari STIP sekolahnya dinonaktifkan.
Setelah disalatkan di musola dekat rumahnya, jenazah Amirullah Aditya Putra, taruna tingkat 1 Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran, dimakamkan.
Amirullah Aditya Putra meninggal dunia pada Selasa malam setelah dianiaya beberapa seniornya di gedung Dormitori 4, Kompleks STIP Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Saat acara serah terima alat musik dari Taruna Senior ke Taruna Junior.
Menurut hasil otopsi Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, terdapat luka lebam di bagian ulu hati Amir.
Nggak ngelihat ke badannya ya, tapi dari pihak medis mengatakan bahwa dadanya ini biru, jadi tepat di ulu hati.
Setelah meminta keterangan sejumlah saksi dan melakukan olah tempat kejadian perkara,
Polsek Metro Cilincing menetapkan 5 taruna tingkat 2 STIP sebagai tersangka.
Empat tersangka terlibat dalam penganiayaan yang menyebabkan tewasnya Amirullah Aditya Putra.
Sementara satu orang lainnya ditetapkan sebagai tersangka karena ikut memukul 5 taruna junior lainnya.
Lima tersangka akan dijerat dengan pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan dan pasal 351 tentang penganiayaan yang menyebabkan kematian dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Sementara itu, Kementerian Perhubungan langsung menonaktifkan Ketua STIB.
Kementerian Perhubungan telah membentuk tim investigasi internal yang diketuai oleh Sekretaris Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Kementerian Perhubungan juga menanggung seluruh biaya rumah sakit hingga pemakaman korban.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.
Kekerasan yang berawal karena unsur senioritas ini memang bukan pertama kalinya terjadi.
Kami merangkum sejumlah peristiwa kekerasan yang terjadi sepanjang 10 tahun terakhir.
Tahun 2006 beredar video kekerasan taruna senior pada juniornya.
Mei 2008, Agung Bastian Gultom dianiaya 10 seniornya hingga tewas.
Kematian Agung yang ditutupi STIP akhirnya terkuak dari hasil otopsi.
Tahun berganti tapi masih ada saja kasus serupa.
April 2014 ada Dimas Dikita Handoko tingkat 1 tewas dianiaya oleh 7 orang seniornya.
Sementara 6 rekan Dimas.
Dan setahun kemudian April 2015, Daniel Roberto Tampubolon dianiaya 7 seniornya di meja makan.
Akhirnya 5 taruna diberhentikan.
Terakhir, Januari 2017, Amirullah Adityas Putra diduga tewas dianiaya.

Kita memang belum habis pikir ya bagaimana peristiwa.
Yang sama bisa kembali terjadi, padahal sudah sama-sama kita ketahui bahwa.
Apa namanya, perpeloncoan itu sudah dilarang saat ini di Indonesia.
Karena mengakibatkan banyak dampak-dampak yang tidak kita harapkan.
Kita tahu juga ya bahwa ini kan sistemnya dormitory ya, Prap ya.
Dan dari pihak STIP sendiri juga menyatakan sudah ada blok-blok khusus untuk junior dan juga senior.
Karena mereka tidak bisa mengelakkan juga bahwa ini akan memang tetap terjadi, Prab.
Ya, dan pada akhirnya ada korban.
Lalu juga bukan hanya korban, tetapi
Keluarga korban yang tentu mengalami kesedihan karena kehilangan kerabatnya.
Untuk mengetahui perkembangan terkait tewasnya
Taruna STIP, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di rumah keluarga korban.
Arman, tentu ini duka yang cukup mendalam untuk keluarga korban.
Khususnya harusnya anak mereka bisa berpendidikan di sana, lulus menjadi seorang pelayar.
Nah, bagaimana keluarga menanggapi kasus ini, Arman?
Dahniar, Prabu, duka mendalam memang dirasakan, sangat dirasakan oleh keluarga besar dari almarhum Amirullah Aditya Putra.
Seorang mahasiswa STIP Pelayaran jurusan Teknik Nautika.
Dan bersama saya saat ini sudah ada saudara kembar dari almarhum, yaitu Amarullah ya.
Amar, kalian ini kan bisa dikatakan sangat dekat, Mar. Iya.
Seberapa dekat hubungan kalian antara Amar sebagai kakak dan Amir sebagai adik, Mar?
Iya, saya tuh sangat dekat banget dari kecil bersama gitu, besar besar bersama sama dia.
Sampai SMP punya tujuan yang sama, jadi pelaut, jadi kapten.
Gitu. Ya, berjuang bersama untuk di sekolah di STIP itu.
Sampai akhirnya ya saya gagal di tahap kesehatan.
Mar, tenang Mar, gue akan lanjutin perjuangan lu.
Gue akan banggain orang tua gue gitu.
Dia bilang seperti itu.
Nah, waktu mendekati almarhum meninggal.
Amar. Apakah Amar sempat ngobrol-ngobrol ataupun mungkin adiknya Amir sempat cerita keadaan yang dia alami?
Dia dipukul, dia dianiaya oleh senior-seniornya.
Apakah dia suka cerita ke Amar soal ini?
Dia orangnya nggak ini mas, pendiam, dia nggak cerita sama saya.
Saya cuman ya itu buka bajunya udah ada memar gitu.
Terus dia bilang.
Mar, jangan lapor ya ke mbah atau ke bapak gitu.
Iya, takutnya mereka khawatir.
Gue gak pengen bikin mereka khawatir.
Gue pengen lihat mereka ya baik-baik aja gitu.
Iya, jadi dia orang nggak mau bilang gitu ke orang tua juga.
Ada kekerasan-kekerasan seperti itu.
Nah, keluarga sendiri, Mar, di mata keluarga almarhum seperti apa, Mar?
Amir itu dia orang yang santun, Mas, sopan dia. Itu sopan.
Rajin, anaknya rajin.
Kalau mau mencapai sesuatu itu dia pasti berjuang dia buat memperolehnya.
Dia pasti berjuang, dilakuin apa aja buat itu untuk memperolehnya.
Anaknya humoris sama saya, suka bercanda.
Ya, seperti itu.
Baik, sekali lagi saya turut berduka cita, Amar.
Kami sangat memahami perasaan Ahmad.
Turut berduka cita sekali lagi, Amar.
Baik, Prabu, Dahniar, itu tadi pendapat dan juga cerita sedikit dari saudara kembar almarhum.
Dari Amar, di mana kedekatan mereka ini sangat dekat sekali.
Kan mereka sangat mirip.
Mukanya saya juga agak kesulitan untuk membedakan.
Namun yang pasti keluarga sangat merasa kehilangan dan sangat menyesalkan peristiwa ini menimpa salah satu keluarga mereka.
Ya, Arman, terima kasih atas laporannya.
Sampaikan salam kami kepada Amar dan juga keluarga.
Tentunya juga kita turut berduka ya.
Dengan meninggalnya Amirullah.
Semoga keluarga diberikan ketabahan tentunya.